Jualan gelang magnet, Mak.
Magnet yang buat kulkas.
Bukan, Mak. Ini gelang magnet.
Gelombangnya bikin energi negatif kita jadi positif.
Bau apaan nih?
Masya Allah, Mak.
Gara-gara energi negatif nih.
Sekarang Bang Mardi kerja di mana?
Saya nggak kerja, saya freelance.
Jualan ini nih.
Gelombangnya bisa bikin energi negatif kita jadi positif.
Emang sekarang energi kita negatif?
Saya udah ngantuk.
Kalau gitu mah saya ngopi di rumah aja. Iya.
Gelangnya kasih diskon.
Lu mau ngapain sih, Pur? Beli-beli gitu-gituan.
Siapa tahu nasib gue berubah, Jack.
Gue bisa jadi kaya.
Gue bisa jadi ganteng.
Terus gue bisa jadi punya pacar.
Pur, ganteng itu takdir, kagak bisa lo rubah.
Kalau jodoh itu udah ada ngatur.
Nah, kalau kaya gue tahu.
Lah ini nunggu.
Potati lagi ngapain?
Lagi pakai gelang magnet.
Coba panjangin tangannya yang lebar.
Nah, ini baru kerasa manfaatnya.
Pur, bawa dah.
Wah, si abang baik banget.
Masa nawarin ojek terus dikasih temennya?
Bu, bukannya dia baik.
Jak, ibu ini antar ke mana ya?
Ya lo tanya sama ibunya lah.
Baru mateng tuh airnya.
Bang, antar saya ke depan, Bang.
Kan kopi juga masih panas.
Antar doang sebentar ke depan.
Tadi juga balik lagi kopinya udah dingin.
Tukang ojek apa tukang koran?
Abang mau beli koran apa mau ngojek?
Abang di depan nggak apa-apa ya?
Kok duduknya begini, Bang?
Saya takut ngebut, Bang.
Saya nggak ngebut.
Bentar aja, Bang.
Janji ya, Bang.
Gue juga hilang.
Abis sepi sih.
Jadi saya ngantuk.
Mendingan lo pulang aja deh sana.
Mau beli apa?
Oh, pasti mau lihat gosip artis ya.
Ah, ngaku ayo.
Berita apaan? Berita artis.
Sama-sama.
Ya udah, belinya nanti aja.
Eh, tapi kan ojeknya cuma satu.
Gantian aja atuh, Neng.
Ya udah, aku duluan ya.
Sendiri dong aku.
Sampai jumpa lagi, kawan Risma ya.
Gak ngaruh ah.
Ngaruh ah.
Teh Iyo, berasa enak nggak?
Enak nggak ya?
Iya nih, tadi ojeknya cuma satu.
Habis dari mana?
Habis jualan koran lampu merah.
Oh, padahal tadi Laras mau beli majalah.
Beli yang mana?
Beli sekarang aja.
Yang mau beli kan Laras, bukan saya.
Emang pengaruh ke orang beda-beda.
Ada yang cepat, ada yang lambat.
Iya, Mbak Yanti lambat.
Berarti harus dipakai tiap hari.
Kalau mau kerasa manfaatnya.
Kalau mau pakai tiap hari, berarti saya harus beli.
Tapi murah kok.
Lu ngapain kemari?
Sekarang Bang Mardi jualan gelang magnet, Mak.
Magnet yang buat kulkas.
Gelombangnya bikin energi negatif kita jadi positif.
Bau apaan nih?
Masya Allah, Mak.
Bolu di oven, Mak.
Gara-gara energi negatif nih.
Bolu emak jadi gosong.
Langsung jemput Putri ya, Kang?
Kang Tisna.
Ya Allah, Kak Tisna kenapa?
Ngobrolnya di sini aja.
Lo sekarang jualan?
Bukan batu biasa, Mak.
Magnet yang kayak di kulkas.
Buat apaan nih?
Kalau dipakai bisa bikin badan jadi sehat, Mak.
Ya, kalau mau manjur, makanya sambil olahraga.
Oh, seperti itu.
Pur. Neng Putri udah diantar sama Purnomo?

Mana sih?
Oh.
Saya mau ke warungnya Haji Sodik, Pur. Mau ngopi.